Untuk tim IPS, silakan persiapan dulu.
Untuk tim IPA silakan persiapan dulu ya.
Nanti kita akan bermain durasi selama 30 menit ya.
Tunggu instruksi dari saya, kalau sudah peluit berbunyi silakan langsung mulai.
Katorang semua harus bisa mengalahkan warga negara IPA.
Demi negara kesatuan IPS yang katorang cintai.
Terus kalau kita lagi berjuang.
Siapa yang bakal menjaga bendera kebangsaan kita?

untuk tim ipa silahkan langsung mulai

Saya tanya dulu.
Sebelumnya udah pernah bermain paintball apa belum?
Udah pernah belum?
Oke, di sini kita akan menjelaskan tata cara bermain paintball ya.
Aturan dan tata cara bermainnya seperti apa?
Untuk menjaga keselamatan juga.
Eh, kamu orang semua pikir ini di sekolah kah?
Ini di tempat militer.
Harus jawab yang kompak dan tegas.
Kayak beta ini.
Bukan begitu, Bapak?
Mohon sekali lagi untuk ngetes.
Kekompakan dan jawaban kita yang.
Oke, kalian paham?
Begitu baru beta punya teman-teman semua toh.
Kecuali warga IPA.
Kalau IPS harus kompak.
Itu aja dibahas lo, kebiasaan.
Ya ampun, Mama e.
Pak, saya kasih buat Bapak.
Sekarang kita akan menuju ke penjelasan senjata.
Boleh diambil senjatanya.
Mau perang lo?
Hei, itu nggak boleh begitu.
SOP membawa senjata itu tidak ditodongkan ke arah orang atau ke temannya ya.
Woi, nembak aja lo.
Udah, cukup.
Bang.

SOP-nya ke bawah, kalau nggak ke atas.
Itulah yang paling aman untuk membawa senjata.
Nah, ini kamar anak-anak.
Luas juga ya, Bu.
Di situ guru-guru.
Jadi nanti kita bisa deketan.
Kalau ada apa-apa gampang. Gara-gara Pak Akbar.
Disuruh bawain koper aja males banget.
Alasannya banyak lagi.
Bilang ke toilet lah.
Yang mau minum kopi dulu lah.
Mau saya bantu, Bu?
Ibu yakin gak mau dibantu?
Jauh banget sih.
Jadi karena Ibu Mila dan Ibu Melda ingin menginap di sini.
Kebetulan kita masih ada satu kamar yang tersisa.
Kalau ibu-ibu bersedia, saya akan berikan kuncinya.
You mean, Bu Diah?
Saya harus satu kamar dengan dia.
Lagian, dia itu gak selevel sama saya.
Bu Diah, saya mau kok dengan senang hati.
Kalau gitu saya berikan kuncinya ya.
Terima kasih ya, Bu.
Ibu-ibu, saya permisi dulu ya.
Masih banyak yang harus diurus.
Daripada saya satu kamar sama kamu.
Mending saya tidur di luar.
Jadi Bu Melda nggak mau tidur sekamar sama saya?
Lebih baik saya tidur di luar.
Ya udah gak apa-apa.
Kebetulan sekali, Bu.
Nih, Bu, ada kursi dua.
Ibu bisa tidur di sini.
Saya masuk dulu ya, Bu.
Ibu kalau mau ke toilet.
Ketuk aja pintunya ya.
Soalnya di sekitar sini tuh.
Susah banget toilet umum.
Jadi harus masuk ke kamar.
Baiknya untuk senjatanya dikunci kembali untuk menjaga keamanan. Paham? Siap. Oke. Yang kedua kita akan penjelasan mengenai body protector atau armornya ya.
Jadi di sini untuk armor itu untuk sasaran tembak saja.
Tidak untuk menembak bagian tangan, kaki, dan lain-lain.
Jadi diwajibkan hanya mengenai area rompinya saja atau armornya saja.
Oke, yang ketiga kita dari masker atau Google Maps-nya, ya.
Masker di sini fungsinya untuk melindungi area wajah.
Jangan sampai Google atau maskernya terbuka atau terlepas.
Jadi dipakai senyaman mungkin.
Oke, jadi intinya untuk helm atau Google Maps-nya jangan sampai terlepas atau dilepas.
Kalau masker sampai terlepas, takutnya intinya mengenai mata.
Kalau kena mata bisa menyebabkan kebutaan.
Jadi intinya masker harus tetap dipakai, jangan sampai terlepas.
Barangkali dari IPA dan IPS punya yel untuk grup kalian, boleh.
Kita dari IPS.
Dari IPS dulu.
Kami anak IPS.
Siap untuk beraksi melawan kalian semua yang ada di.
I Indah kalau dipandang. P.
Libur.
IPA boleh, silakan.
Ini dia gara anak-anak IPA. Anak IPA.
Baju rapi, otak pintar, muka cakep.
Di sekolah kita jadi primadona.
Kata anak pintar.
Untuk tim IPS, silakan persiapan dulu.
Untuk tim IPA silakan persiapan dulu ya.
Nanti kita akan bermain durasi selama 30 menit ya.
Tunggu instruksi dari saya, kalau sudah peluit berbunyi silakan langsung mulai.
Eh, ingat ya.
Katorang semua harus bisa mengalahkan warga negara IPA.
Demi negara kesatuan IPS yang katorang cintai.
Terus kalau kita lagi berjuang, siapa yang bakal menjaga bendera kebangsaan kita?